Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bakal mulai memberlakukan kebijakan pemeriksaan COVID-19.
Menggunakan rapid test antigen kepada masyarakat yang keluar masuk ibu kota melalui bandara.
Upaya tersebut dilakukan sebagai langkah menekan resiko penyebaran virus COVID-19 saat Natal dan Tahun Baru.
Selain itu, Anies juga melarang kerumunan saat perayaan pada libur Nataru di tempat umum.
Menurut Anies, keputusan tersebut berkaca pada peningkatan kasus COVID-19 secara signifikan pasca libur dan cuti bersama akhir Oktober lalu.
Sebelumnya Gubernur Bali Wayan Koster telah mengeluarkan surat edaran Gubernur Bali nomor 2021 tahun 2021.
Tentang pelaksanaan kegiatan masyarakat selama libur Hari Raya Natal dan menyambut Tahun Baru 2025.
Surat edaran yang berlaku mulai 18.
Desember 2020 hingga 4 Januari 2021 ini juga mengatur kedatangan wisatawan dan pelaku perjalanan dalam negeri yang akan masuk ke Bali.
Dalam aturan tersebut, siapa saja yang datang ke Bali diwajibkan melengkapi diri dengan hasil swab test negatif bagi yang menggunakan perjalanan udara.
Dan hasil rapid test antigen negatif bagi pengguna transportasi darat dengan maksimal 2 kali 24 jam atau H-2 sebelum berangkat.
Menanggapi surat edaran Gubernur Bali, Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia PHRI Kabupaten Badung, Bali memprediksi.
Akan terjadi pengurangan kunjungan wisatawan ke Bali pada libur Natal Tahun Baru kali ini.
Ya, mungkin akan ada penurunan dari prediksi saya 15.000.
Darat kan cukup rapid.
Masyarakat yang akan menikmati liburan Natal dan Tahun Baru di Pulau Dewata, Bali pun harus menambah biaya untuk melakukan swab test dan rapid antigen.
Hal ini disebut-sebut memberatkan wisatawan domestik untuk berkunjung ke Bali.
Selain itu, pemerintah Provinsi Bali juga melarang pesta kembang api dan perayaan Tahun Baru 2022.
Larangan ini ditujukan kepada masyarakat Bali dan wisatawan yang akan menikmati libur pergantian tahun di Pulau Dewata.
Hal tersebut juga diberlakukan kepada pelaku usaha, pengelola, penyelenggara, atau penanggung jawab tempat dan fasilitas umum untuk tidak memberikan izin atau menyelenggarakan acara selama libur.
Nataru. Tim Liputan CNN Indonesia.